Pulau Sebatik, Kalimantan Utara merupakan daerah di Indonesia yang berbatasan langsung dengan negara Malaysia.
Ada yang menarik di Pulau Sebatik, tepatnya di Kampung Pancasila, Desa Aji Kuning.
Di mana terdapat satu bangunan rumah yang berada di antara dua wilayah negara.
Bangunan ini dulunya sempat menjadi tempat tinggal warga.
Namun kini sudah menjadi aset yang dikelola BUMN sebagai lokasi kunjungan wisatawan.
Di rumah perbatasan. Rumah perbatasan. Jadi berarti ini perbatasannya maksudnya seperti apa? Perbatasan Indonesia Malaysia. Indonesia Malaysia. Ya. Berarti yang mana Indonesia, mana Malaysia? Nah, sekarang kita berada di posisi Indonesia.
Tinggal tepat di perbatasan dua negara, bagaimana cara masyarakatnya melakukan transaksi keuangan sehari-hari?
Di Pulau Sebatik ini karena berbatasan langsung dengan Malaysia, katanya kita bisa berbelanja menggunakan rupiah.
Kemudian mendapatkan kembalian dengan mata uang ringgit.
Apakah benar saya akan coba berbelanja ini di salah satu warung yang ada di Sebatik?
Dan ternyata ada produk dari Malaysia juga.
Ibu, saya beli ini ya, Bu, semuanya. Jadi berapa, Bu, semuanya?
Satu. Ibu, saya boleh dong, ini kan bayar Rp50.000. Boleh bisa kembaliannya dapat ringgit nggak?
Boleh. Berarti totalnya 41.000, kembalian ringgitnya dapat 3 ringgit ya, Bu? 1
Ringgit berarti 3.000. Wah, saya bayar pakai rupiah, akhirnya bisa mendapatkan kembalian ringgit.
Ringgit di sini dinilai dengan harga Rp3.000 sama.
Penggunaan mata uang rupiah di tanah air sendiri, khususnya di daerah perbatasan, sangat penting.
Karena rupiah bukan hanya menjadi alat tukar semata, namun menjadi simbol kedaulatan negara Indonesia.
Peningkatan pada masyarakat yang dahulu banyak menggunakan ringgit, sekarang sudah banyak menggunakan rupiah.
Dan satu hal yang paling penting bagi kami adalah seluruh tokoh-tokoh masyarakat.
Kepala desa, dari pihak masyarakat umumnya, mereka berkomitmen.
Dan mereka dengan nasionalisme dan kebangsaan akan terus menegakkan rupiah di wilayah NKRI dan daerah perbatasan ini.
Di sini masyarakat melakukan transaksi jual beli menggunakan dua mata uang, yaitu rupiah dan ringgit, bukan tanpa alasan.
Jarak yang lebih dekat untuk berbelanja di Malaysia daripada Indonesia menjadi alasan utamanya. Itu tadi.
Meski demikian, masyarakat Pulau Sebatik kini semakin sadar pentingnya penggunaan rupiah.
Karena kalau di perbatasan tetap itu pakai rupiah ringgit.
Selain menggunakan rupiah ketika bertransaksi di Indonesia, masyarakat juga harus mencintai dan merawat rupiah dengan tidak melipat.
Membasahi, atau merobek uang kertas rupiah. Monica Konado, Arif Tidiawan, Sebatik, Nunukan, Kalimantan Utara.